Kebocoran minyak yang berlokasi sekitar 7 mil dari bibir pantai Cilamaya.
Membuat wilayah pesisir utara Karawang tercemar minyak mentah.
Minyak mentah yang datang terbawa ombak ke bibir pantai.
Berbentuk cairan dan menggumpal setelah beberapa saat.
Pihak Pertamina terus melakukan investigasi.
Tentang penyebab dan penanggulangan secara intensif di sekitar pantai.
Dengan memberikan oil boom di pantai dan membersihkan pantai.
Meski belum bisa dipastikan kapan minyak mentah yang terbawa ke bibir pantai akan habis.
Pertamina berjanji penanganan akan terus dilakukan sampai sisa minyak habis seluruhnya. Ya, ini adalah berasal dari satu sumur di Anjungan YYA namanya, ya, yang memang
Pada tanggal 12 Juli kemarin itu ada indikasi keluar gelembung gas ya dari bawah air. Nah, kemudian selanjutnya memang terjadi dinamika ya, sehingga memang ada beberapa dampak yang terkait dengan hal tersebut. Gitu.
Namun memang sekarang yang kami fokuskan adalah penanganan terhadap keselamatan tim rescue kami ya.
Di lapangan yang bekerja 24 jam untuk mengatasi hal tersebut.
Kemudian yang kedua kami fokuskan juga untuk keselamatan masyarakat.
Terutama para nelayan di sekitar sini.
Untuk hal tersebut kami sudah.
Berkoordinasi dengan TNI AL, Satpol Airut, dan juga instansi lainnya.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di pantai utara Karawang yang tercemar minyak,
Sudah terhubung melalui telepon Bupati Karawang, Cellica Nurtadiana.
Selamat malam, Ibu Selika.
Ya, selamat malam. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bu Selika, Pertamina sudah berjanji akan membersihkan sisa minyak seluruhnya hingga bersih.
Tapi sampai hari ini kondisi di lapangan seperti apa?
Ya, tentunya memang pihak Pertamina sudah melakukan koordinasi dengan pihak kami.
Dan karena memang jumlahnya cukup banyak ya.
Sehingga sampai pada hari ini kami dan juga seluruh warga pada khususnya.
Dari mulai aparat desa, para relawan dan semuanya.
Masih dalam posisi membersihkan sisa-sisa limbah yang tercemar di pantai utara di wilayah Karawang.
Sudahkah ada kerugian yang diinventarisir?
Karena kami membaca informasi.
Ada nelayan yang panen lebih awal.
Bagaimana dengan biota laut?
Apakah sudah ada LSM yang memberikan informasi soal ini, Bu Selika?
Ya, sebenarnya saya berkoordinasi dengan para kepala desa.
Karena memang benar itu.
Para nelayan kami banyak yang mengalami kerugian secara material ya.
Jadi khususnya tambak-tambak udang, tambak bandeng.
Itu memang pada mati semua hasil panen mereka.
Namun berkaitan dengan berapa kerugian.
Memang kami masih menginventarisir.
Karena tentunya juga ini memerlukan waktu yang lebih untuk kami inventarisir.
Namun tentunya harapan kami bahwa ya masyarakat kami, khususnya para nelayan kami.
Tidak mengalami kerugian yang lebih dari persoalan pencemaran minyak yang dilakukan oleh Pertamina.
Bu Selika, apakah kemudian sudah ada larangan atau imbauan dari Kabupaten Karawang?
Terkait mereka yang hidup di sekitar bibir pantai.
Yang mungkin juga.
ya mungkin juga
Konsumsi ikan yang berasal dari pantai tersebut.
Yang mungkin kemudian berbahaya untuk dikonsumsi?
Ya, sebenarnya memang itu yang kami takutkan.
Jadi dampak sosial terkait masalah kesehatan warga kami yang berada di pesisir pantai yang tinggal di sana.
Jadi memang kalau secara sosialisasi kami menghimbau mereka.
Memang sudah melalui Dinas Perikanan Kelautan kami turun ke lapangan.
Tapi saya pribadi dengan para muspida.
Besok akan turun ke lapangan untuk melakukan koordinasi langsung dengan para masyarakat yang ada di sana.
Bu Selika, kapan targetnya dari Pemda kepada Pertamina?
Besar harapan kami ya secepatnya ya, minggu ini harus beres.
Karena pihak Pertamina sendiri juga ini.
Jujur aja ini memang dibantu oleh seluruh masyarakat yang ada di wilayah sana ya.
Karena ini setiap hari itu puluhan karung yang berisi.
Limbah-limbah tersebut itu memang kami langsung kirim ke pihak Pertamina kembali.
Dan itu memang melibatkan masyarakat yang ada di sana.
Oke, oke. Jadi secepatnya semoga bisa kembali bersih ya.
Wilayah pantai utara Karawang.
Bu Selika, terima kasih sudah berbincang malam hari ini di CNN Indonesia.